Kamu bener kan nggak ngomong apa-apa sama Tante Rosa tadi? Kamu nggak ngomong yang aneh-aneh soal Mama kan? Kamu ngeraguin aku. Aku kira kamu udah baik-baik aja, ternyata masih mikirin itu. Ya wajar.
Wajarlah aku masih kepikiran. Aku bukannya nggak percaya sama kamu, tapi aku juga nggak bisa bilang kalau.
Karena dokter bilang bahwa resiko transplantasi itu tidak hanya bisa berakibat fatal bagi penerimanya.
Tapi juga bagi pendonornya.
Ibu Rosa Alvari setelah menjalani pemeriksaan dan cek laboratorium.
Ibu bisa menjadi pendonor untuk saudari kandung Ibu, yaitu Ibu Malika.
Malika, kamu tahu kan, aku sayang sekali sama kamu dan I am willing.
Menjadi pendonor kamu.
Apa pun akan aku lakukan untuk kamu supaya kamu sehat kembali.
Tapi aku masih punya anak-anak yang butuh aku, Malika.
Dan aku belum siap untuk hidup dengan satu.
oh ayolah tuhan
malika tak payah dipercayai
aber waktu percaya di seseorang negeri
adalah negeri yang keras

harusnya ga ada keamanan
Kalau kondisi Mali.
ini adalah ke star
Tapi mama terlalu takut untuk mengangkatnya.
Mama takut untuk disuruh cepat-cepat operasi dan memberikan satu ginjal mama buat Malika.
Mama takut sekali.
Mama takut itu juga akan berakibat fatal buat mama.
Karena terlalu berpikir.
Sampai telepon berdering pun dari rumah sakit.
Itu mama jadi abaikan karena mama takut seperti seolah-olah telepon itu mengejar-ngejar mama untuk segera melakukan operasi.
Karena pihak rumah sakit ingin mengabarkan kondisi Malika yang tiba-tiba drop.
Dan mama satu-satunya keluarga yang bisa dihubungin.
Yang harusnya dihubungin oleh rumah sakit untuk mengabarkan kondisi Alika.
Sampai pada akhirnya.
Malika meninggal tanpa mama ada di sisinya.
Mama menyesal sekali.
Bisa putar kembali waktu untuk.
Mama menyesal.
Sal jadi kehilangan mamanya.
Mama menyesal sekali, Andin.
Mama menyesal sekali.
Membuat mama bertahun-tahun dikejar perasaan bersalahnya sendiri.
Bu Mbak Andin makan malamnya udah siap di meja makan.
Oke, yaudah nanti aku ke sana.
Udah, aku aja.
Ya, terima kasih ya, Ki.
Makan dulu ya.
Mungkin sekarang mama lagi kepikiran.
Tapi mama tetap harus makan.
Menurut aku sebaiknya mama juga.
Harus bicarain.
Semua ini kesal.
Aku yakin Sal juga.
Pasti akan menerima dengan lapangan dada.
Mama masih ragu sih, Din.
Mama gak yakin apakah.
Sal nanti bisa menerima.
Coba diomongin baik-baik aja dulu, Ma.
Aku gak mau mama dengan ada perasaan seperti ini.
Mama jadi kepikiran terus.
Dan itu gak sehat, Ma.
Mama jalanin ini semua tuh gak sehat.
Makanya mama sedikit banyak ya.
Sudah cerita sama kamu itu.
Mengangkat sedikit beban mama.
Walaupun rasa bersalah itu tidak akan pernah hilang.
Dan untuk terus terang sama Sal.
Aku bantu bicara sama dia.
Dia melihat mama menyobek.
Rumahnya soalnya di Bogor.
Dan dia menggunakan ini.
Untuk memeras mama.
Dia akan ngomong ini ke Sal.
Kalau mama tidak menjadikan dia sebagai brand ambasadornya Maharatu.
Aku nggak tahu ya.
Ini sebenarnya bukan.
Ranahnya aku juga.
Kita sebagai keluarga.
Aku rasa Sal tidak pantas untuk mendapati Sienna.
Sienna gampang terhasut.
Dan bisa-bisa dia memeras mama.
Mama tuh adalah keluarganya Sal.
Dan Sal sangat menghormati mama seperti mamanya dia sendiri.
Dan dia memperlakukan.
Itu sama mama. Kamu bener kan nggak ngomong apa-apa sama Tante Rosa tadi? Kamu nggak ngomong yang aneh-aneh soal Mama?
Kamu ngeraguin aku. Aku kira kamu udah baik-baik aja, ternyata masih mikirin itu. Ya wajar lah aku masih kepikiran. Aku bukannya nggak percaya sama kamu, tapi aku juga nggak bisa bilang kalau
Aku percaya kamu sepenuhnya setelah.
Hampir nyelakain Andin.
Normal buat aku untuk menanyakan lagi.
Karena jarang banget Tante Rosa.
Aku main ke Pondok Pelita terus dia.
Nggak nemenin sampai kau pulang.
Aku cuma mau tahu kebenarannya.
Kamu ada ngomong sesuatu soal mama ke Tante Rosa?
Aku ngerti kalau kalian itu dekat.
Sekarang kamu malah mikirin Tante Rosa.
Daripada aku yang ada di hadapan kamu.
Aku yakin kok Tante Rosa tuh tahu sesuatu tentang pendonor mama kamu.
Aku yakin banget.
Tante Rosa itu sebenarnya bisa jawab.
Kenapa orang itu mundur?
Kadang orang itu nggak sebaik apa yang kita pikirin.
Ya aku juga gak heran sih.
Kalau ternyata pendonor itu adalah Tante Rosa sendiri.
Kok minta bill sih?
Aku kan belum selesai makan.
Ya terserah kamu.
Kamu tuh selalu aja ya.
Jadi orang tuh terlalu baik.
Kamu aja nggak tahu sebenarnya orang di belakang kamu tuh beneran tulus atau jujur sama kamu.
Aku nggak paham lagi sih.
Kali ini kamu benar-benar keterlaluan.
Kamu tuh terlalu jauh, tau gak?
Masuk ke persoalan aku sama Tante Rosa sama Mama.
Awalnya aku tuh seneng banget sih.
Kamu cari tahu soal mama ke Tante Rosa.
Karena aku pikir kamu pengen belajar soal mama.
Dan kamu pengen belajar.